Ke informasi lain, sebuah helikopter milik TNI Angkatan Darat Bell 412 jatuh di Desa Kowang, Kalasan, Sleman.
Menurut keterangan sementara dari petugas Polsek Kalasan, helikopter jatuh pada pukul 15.35 waktu Indonesia Barat.
Helikopter itu menimpa rumah warga.
Warga tidak diperkenankan mendekat ke lokasi kejadian.
Saat ini sudah terpasang garis polisi di sekitar tempat kejadian.
Helikopter TNI Angkatan Udara yang jatuh di Sleman berjenis Bell 412 berasal dari Skadron 11 Serbu TNI Angkatan Darat di Semarang.
Bell 412 ini merupakan heli multifungsi produksi PT Dirgantara Indonesia.
Ia mendapat lisensi dari Bell Helicopter.

Menampung hingga 15 penumpang, heli ini mampu terbang dengan kecepatan maksimal 226 km per jam.
Helikopter ini diproduksi untuk menjalankan berbagai misi, di antaranya untuk misi operasi senyap pada siang maupun malam hari.
Mampu beroperasi dalam berbagai iklim, bahkan hingga iklim ekstrim.
Selain di Indonesia, Bell 412 juga digunakan oleh militer berbagai negara, di antaranya Amerika Serikat, Inggris, dan Korea Selatan.
Pada Maret 2016, heli sejenis milik TNI Angkatan Darat juga jatuh di Poso, Sulawesi.